Akan pergi.
Nggak akan saya lepas.
Lepasin anak saya. Diam. Lepasin. Lepasin. Lepasin.

Tolongin.
iya tante ngerti tak
Keluarin Tante dari sini.
Tante mau keluarin Lia.
Rumah sakit jiwa.

Papa sejahat ini. Cuma
Kita nggak mau.
Tadi malam papa itu mimpi buruk.
Papa mimpi kalau misalkan Lia itu dalam keadaan bahaya.
Ya lo kan tau sendiri.
Biasanya firasat orang tua tuh bener, ya kan?
Kita tuh harus mastiin kalau dia itu nggak kenapa-napa.
Aku sama Mercy tuh takut.
Kalau ternyata firasat Om Yos itu benar.
Kek, kakek tuh harus tolongin Lia sekarang juga, kek.
Jangan bikin Lia tuh kenapa-napa, kek.
Kakek harus nolongin dia sekarang ya.
Tenang, suruh Gilang ke rumah Fauzan.
Dan jangan lupa bawa handphone.
Harus milik Gilang.
Kedua, bawa ini.
Kamu dan Ayu pergilah ke tempat Lia ditahan.
Ini tuh apa sih, kek?
Aku gak ngerti deh.
Manusia tak perlu banyak tahu.
Pada saat waktunya tiba.
Pikirannya akan dibuka.
Dan mata hatinya akan melihat.
Bukan berarti menyerah.
Ikhlas di setiap langkah.
Tuhan tahu apa yang perlu dibela.
Mendingan kita berangkat sekarang ya, Dri.
Daripada ada apa-apa sama Lia.
Mercy masih lama, Dri.
Yaudah deh, yuk.
Kita berdua berangkat dulu ya.
Kamu jaga di sini aja.
Nanti Mercy juga datang kok.
Kalian mau ke mana?
Ya kita mau ke tempat Lia lah.
Kalian berdua di sini jagain Om Yos ya.
Jangan, please jangan.
Barusan gue tuh ketemu sama kakek mulia.
Dan pesan dari kakek mulia.
Gilang, lo harus ke rumahnya Om Fauzan.
Terus lu bawa handphone lu sendiri.
Sementara gue sama Ayu.
Ke tempatnya Lia bawa selendang ini.
Eh, ya nggak bisa gitu dong.
Mendingan aku sama Adrian aja yang ke sana ke tempat Lia.
Kan tenaga kita lebih besar.
Coba deh lo berdua pikirin.
Selama ini kakek mulia tuh kan kadang-kadang suka bener.
Yaudah kalau gitu kita cabut ya.
Kalau gitu gue ke tempat Lia.
Tante berhasil kabur.
Kita harus buru-buru.
Tante, buruan yuk. Ratih.
Lastri, ke mana lagi kamu?
Mendingan aku pergi.
Kamu udah lepasin mama kamu.
Sekarang kamu mau kabur.
Bukan Juwita, Pak, yang lepas Tante Ranti, bukan.
Kalau bukan, kenapa sekarang kamu mau pergi?
Karena Juwita nggak tahan tinggal di sini, Pak.
Juwita nggak tahan, Pak.
Papa sekarang udah aneh, udah berubah.
Mau jadi pembangkang ya?
Kamu udah gak mau dengerin kata-kata papa lagi.
Karena Juwita nggak suka kalau Papa jahat kayak gini.
Juwita nggak suka.
jadi kamu yang udah kacauin semua ini
Semua ini? Hah? Papa benar-benar nggak nyangka.
Kamu bisa-bisanya kacauin semua.
Kamu kacauin semua rencana Papa. Iya.
Gue tahu kenapa harus nelfon gue.
Handphone gue kan ada kameranya.
Ya udah lu rekam buat barang bukti ke polisi, cepetan, Lang.
Anak kurang ajar.
Lia Papa masukin ke rumah sakit jiwa.
Dan Papa udah bayar mahal untuk.
Suruh orang untuk siksa dia.
Papa akan siksa mama kamu juga kalau dia berani kabur.
Kecewain papa kamu.
Mesti bantuin Papa, sayang.
Kamu bikin Papa kecewa.
Lang, Lang, bawa Juwita cepetan. Ya.
Stop, Pak, stop. Jangan siksa anak saya begitu, Pak. Saya mohon.
Lepasin Lia.
Ganggu kerjaan orang.

Bang, Bang Darto.
Mama, Mama turun, Mama.
Mama turun, Ma. Turun. Ibu.
Maafin Dad.
Mak. Ya Tuhan.
Aku gak bermaksud. Aku.
Kamu lihat, kamu suciin ya.
Aku tidak bersalah.
Pak, ini sebenarnya ada apa sih, Pak?
Bang Darmin orang baik.
Dia mendirikan yayasan ini hanya untuk merawat ibunya yang sakit.
Dan orang-orang gila lainnya.
Lama-lama pasien di sini semakin bertambah.
Keadaan uang kas kami semakin minim.
Bang Darto jadi stres.
Dan dia hanya memikirin uang.
Uang dan uang.
Dan akhirnya dia mau melakukan apa saja.
Untuk orang yang mau mengasih uang ke yayasan ini, Lia.
Dia lupa dengan niat awalnya.
Sampai dia tega menggunakan terapi listrik ini, Lia.
Sebaiknya kalian pergi.
Sebelum semuanya terlambat.
Kalian gak akan saya biarkan pergi.
Nggak akan saya lepas.
Ozan pikir kita bakalan
Biarin Om siksa Lia lagi.
Udah, Om, sebaiknya Om Fauzan hentikan semua kejahatan Om.
Karena saya punya bukti kejahatan Om.
Aku gak akan biarkan kamu bebas, Lia.
Kamu udah merebut kebahagiaanku.